Sebaiknya kita jangan buang waktu lagi.
Lebih baik sekarang kita ke Jakarta.
Gimana kalau kita masukin iklan ke koran?
Di situ kita cari perempuan yang bernama Saskia.
Sekalian sebarin fotonya.
Atau kita minta tolong aja sama Mas Imam.
Dia kan orang yang berpengaruh.
Ya, itu ide bagus.
Ma, Mama nggak marah kan?
Mama sadar kalau Mama itu sepantasnya nggak marah sama kamu.
Kamu anak mama yang sudah beranjak dewasa.
Kamu juga sudah bisa memilih mana yang baik untuk hidup kamu.
Makasih, Ma.
Ibu cantik sekali.
Mama boleh ikut belanja sama kalian kan?
Ya jelas boleh dong, Ibu.
Loh, ada apa ini?
Rupanya ada rencana pergi nih.
Iya, kebetulan kami ingin jalan-jalan, mau belanja untuk keperluan pernikahan mereka.
Karena sebentar lagi rencananya Yulia sama Imam mau menikah.
Kalau begitu kami minta maaf karena sudah mengganggu.
Tapi
Sepertinya hari ini tidak memungkinkan kalian pergi belanja bersama.
Mungkin juga untuk beberapa bulan ke depan.
Loh, memangnya ada apa?
Karena kami harus membawa saudari Julia dan saudara Sultan ikut bersama kami, Mbak.
Mau dibawa ke mana mereka, Om?
Ini ada surat izin penangkapan mereka. Maaf, Mbak.
Nggak mungkin. Ini pasti salah paham. Kesalahan saya apa?
Penculikan dan pembunuhan berencana atas saudara Saskia.
Om, ini nggak masuk akal.
Bagaimana mungkin dia melakukan itu sendiri?
Dia memang tidak melakukan sendirian, Mak.
Tapi dia telah menyewa seseorang untuk melakukannya.
Kota ini sangat asing buat aku.
Tolong tuntun hambamu ini.
Alhamdulillah, aku bisa minta bantuan di sana.
Ibu Fatimah, ya.
Kami semua sudah putus asa setelah mendapatkan ibu tidak ada di sana.
Enggak apa, Bu Fatima.
Kami semua mengerti, yang penting ibu dan semuanya baik-baik saja.
Pak Imam, kami datang ke sini untuk meminta bantuan dari Anda.
Ya, selamat siang.
Ini redaktur koran.

itu bertambah fewing ganda hebat
Kalau kehadiran saya mengganggu.
Mungkin gak seharusnya saya ada di sini.
Kamu memang sudah seharusnya ada di sini.
Saya nggak mau jadi penyebab kehancuran hubungan kalian.
Saya tahu Aditya itu harus milih.
Sulit untuk saya mengutarakannya.
Saya nggak mungkin melupakan apa yang sudah terjadi di antara kita.
Kamu jangan bohongi kata hati kamu sendiri.
Kamu sangat mencintai Saskia.
Kalau memang saya yang harus mundur.
Saya akan lakukan itu.
Saya tidak ingin bayi itu terlahir tanpa seorang ayah.
Sudah cukup dosa yang kita buat.
Dan jangan kita menambahnya lagi.
Kakek sudah tahu itu pasti terjadi.
Apa kamu menyesal Aditya sudah mengingat segalanya?
Ini emang udah seharusnya terjadi, Kek.
Mereka itu pasangan yang serasi.
Dan mereka emang sudah seharusnya disatukan, Kek.
Tapi sekarang kamu sedih kan?
Atau kamu masih menunggu kehadiran Aditya yang lain?
Gak akan ada Aditya lain.
Tapi kamu masih bisa membahagiakan orang lain.
Ibu, Nak Imam.
Saya nggak ngerti maksud Ibu.
Kadang kita juga harus bisa minta bantuan orang-orang di sekitar kita.
Untuk mendapatkan pria pendamping kita.
Bahkan kita memang nggak pernah sadar.
Kalau ternyata banyak sekali orang di sekitar kita yang juga mencintai kita.
Nak, Aditya memang sudah pergi.
Tapi kalau kamu ingin melupakan dia,
Mas, masih ada anak ibu.
Pak.
Dulu saat suami saya masih
Nyanjung-nyanjung.
Saya juga sering melakukan hal.
Suami Anda. Ya, dan lihat sekarang.
Tanpa sengaja kita bisa dipertemukan.
Nadia bisa bertemu dengan Imam?
Ada yang ingin kamu utarakan?
Mas Imam itu terlalu baik buat saya.
Banyak perempuan lain yang lebih baik daripada saya.
Justru karena itu saya ke sini.
Saya ingin melamar kamu.
Maukah kamu menikah denganku?
Saya nikahkan dan kawinkan.
Saudara Dr. Aditya Nugraha.
Dengan Saskia bin Ansyari.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikah dan kawinnya Saskia binti Ansyari dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Wa iyyaka nasta'in.
Jangan sampai.
nah seperti itu sah
Aku
Aku
Kami pendukung Kembang Surga mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1427 Hijriah.
Kepada seluruh pemirsa RCTI.
Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.